Polisi masih memburu tiga pelaku pembunuhan Vina dan Eki yang ditetapkan sebagai DPO.
Di tengah perburuan ini, banyak warga menduga-duga hingga memposting informasi 3 orang DPO yang ternyata hoax.
Bagaimana penyelidikan yang dilakukan oleh polisi untuk menangkap tiga pelaku pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon, Jawa Barat?
Kapolres Cirebon Kota saat dikonfirmasi tak bisa memberikan banyak keterangan karena memang kasus ini sudah diambil alih oleh Polda Jawa Barat.
Pemeriksaan saksi, dokumen berkas penyelidikan, hingga menyebarkan identitas nama tiga pelaku yang telah buron selama 8 tahun ini sudah dilakukan.
Namun sampai saat ini, kabar keberadaan ketiganya belum juga mendapat titik temu.
Dari Mabes sama Polda itu kan?
Itu tentunya merupakan suatu proses tindak lanjut.
Ditangani oleh Polda Jabar.
Oh, berarti Polres Cikopo itu hanya mendampingi.
Dan hasilnya pun nggak dapat ya, nggak dikasih tahu.
Nanti dari Polda yang akan merilis update.
Belum jelasnya identitas dan sketsa 3 DPO membuat banyak warga menduga-duga hingga memposting informasi yang berujung hoax.
Dengan dalih membantu polisi, informasi yang dibagikan ternyata tidak dibarengi dengan data serta fakta.
Komunitas Relawan Teknologi Informasi dan Komunikasi RTIK Kabupaten Cirebon mendapatkan lebih dari 40 hoax seputar Vina dan Eki.
Bahkan akibat kabar bohong ini ada warga yang mengalami depresi hingga hendak bunuh diri.
Mereka mempublikasikan secara jelas apakah itu nama akun atau nama jelasnya.
Hal itu berdampak terhadap orang-orang tersebut yang ternyata dia tidak terlibat sama sekali.
Bahkan tadi kami baru saja mendapatkan laporan ada salah satu warga yang korban hoax yang dia sampai mau pengen bunuh diri.
Karena merasa tidak terlibat, tapi diserang di medsos, sehingga itu membuat dia depresi.
Kasus pembunuhan Vina dan Eki pada 2016 lalu harus segera diselesaikan.
Polisi juga diharapkan segera memberikan keterangan yang jelas atas rilis 3 DPO Pegi alias Perong, Andi, dan Dhani.
Pasalnya, hoax terkait DPO kasus Vina dan Eki akan semakin meluas dan lebih banyak lagi.
Nah, justru alat kecil inilah.
Kembali ke kita dan tidak.
Sudah 4 tahun pamit dari partai politik.
Analisis waktu itu ini curang.
Waktu itu. Dan saya langsung berani.
Bahwa buat apa seseorang
Menggunakan tiga mikrofon. Yang satu pasti
Kenapa? Karena nggak perlu ada tiga.
Ketika dia bicara di belakangnya ada juga yang
Omon-omon, umi-umi di belakangnya.
Jadi apa yang dikatakan bahkan sempat waktu itu
Salah babnya, salah chapternya.
Ditanya soal ini yang dijawab ini.
Udah salah jawabnya panjang lagi.
Dan waktu itu pun sebenarnya ada yang bocor.
Suara di sini bocor ke mikrofon di sini.
suara wanita yang bilang sudah dan sudah itu bukan suara
Penyiar announcer dari Kompas TV waktu itu.
Bukan, saya analisis suaranya lain.
Nah, hari ini kita akan membuka kotak Pandora.
Kita harus terpaksa kembali ke mitologi zaman Yunani dulu.
Kotak Pandora, Pandora itu nama wanita.
Yang waktu itu dihadiahi sebuah goodie.
Epidemos itu saudara sekandung dari Prometheus.
Prometheus ini adalah pencuri api Dewa Zeus.
Dewa Zeus mangkel kepada Prometheus.
Tapi karena dia tidak bisa membalas Prometheus,
Dia kerjakan ke Epithumeus.
Jangan guci itu dibuka.
Tapi ini sama kayak ceritanya.
Pandora membuka kotak itu.
Dan di dalamnya berisi kejahatan, kecurangan.
Semua hal yang berbau jelek bagi umat manusia.
Dan itulah Tuhan Yang Maha Kuasa, Allah Subhanahu wa Ta'ala menggariskan juga.
Jadi hari ini kita buka kotak Pandora yang namanya Sirekap.
Jadi bukan hal kebetulan kalau ternyata cerita ini, Pak Hasto,
Itu mitologinya sudah ada sejak zaman Yunani.
Dan digunakan oleh APDI sebagai judul acara hari ini.
Jadi tiba-tiba teman-teman waktu itu.
Ngerumus acara itu ya sudah ada.
Titah petunjuk dari Yang Maha Kuasa.
Cerita saya sedikit saya belokkan supaya kita tahu.
Jadi mulai dari alat yang sederhana ini.
Saya waktu itu kemudian mengkritisi.
Dan itu bukan tanpa resiko.
Saya dilaporkan ke Bareskrim.
Pak Petrus, laporan saya masih on.
Dan bahkan mau dihidupkan lagi ketika kita waktu itu.
Lapor ke Bareskrim dan laporan kami ditolak.
Laporan saya besoknya diumumkan lagi, mau dijalankan lagi.
Memang jahat betul itu ya.
Dan kenapa? Waktu itu saya kemudian menganalisis.
Ketika soal tiga mikrofon itu dilakukan,
Tapi uniknya KPU secara malu-malu mengakui sebenarnya.
Karena KPU berikutnya, pada debat berikutnya,
Menjadi hanya satu mic saja.
Nah, tapi ternyata si memang bakatnya curang ini.
Jadi tampaknya dia tidak menggunakan mikrofon berkabel.
Dia kemudian tampil menggunakan jaket.
Yang jaket itu kemudian diletakkan di atas untuk menutupi sesuatu.
Jadi sama saja, si Samsul itu masih tetap di feeding.
Hanya sayangnya waktu itu saya sudah usulkan.
Kami tidak berhak memeriksa anak presiden.
MK tidak berani mengundang kepala negara.
Tapi yang diundang adalah menteri-menterinya.
Nah, jadi tadi sekali lagi.
Presentasi dari Bu Leoni.
Dan juga Pak Yudi tadi luar biasa.
Saya sudah mencermati ketika saya download program Sirekap.
Ini program yang masih staging.
Kok berani-beraninya di launching kepada masyarakat?
Nggak boleh program yang masih staging.
Itu dilepas kepada masyarakat.
MOU pembuatannya sudah ada semenjak tahun 2020.
Jadi KPU melakukan signing dengan ITB.
Harusnya awal 2024 itu sudah jadi.
Program harus beredar itu harus diaudit.
Sudah pasti program staging itu tidak mungkin lolos audit.
Dia sudah diaudit oleh BRIN dan BSSN, Mas Hasto.
Dengan kata keras saya bisa mengatakan.
Si Yudisia waktu menyampaikan di depan.
Dan BSSN, ini tolong dicari.
Jadi lain, technical assistant dengan auditor lain.
Dan ini perlu dilihat karena ini masuk fakta-fakta hukum.
Jadi ini temuan kita bersama.
Sirekap bukan alat bantu.
Tetapi dia adalah alat utama.
Karena satu-satunya yang termuat dalam PKPU.
Yang tadi disebutkan oleh Mas Anas.
Yang disahkan baru tanggal 12 Februari.
2 hari sebelum pemilu baru membuat keputusan.
Dan diundangkannya baru tanggal 13 Februari, Mas.
Itu hanya menulis Sirekap.
Di bab 1 poin nomor 43 kalau nggak salah.
Kemudian di beberapa bab yang lain.
Tidak pernah ada tulisannya di PKPU.
Tidak pernah ditulis definitifnya di PKPU.
Berarti manual berjalan itu kebatinan.
Ini kayak ahli yang kemarin bersaksi di MK juga kebatinan nih.
Jadi kalau Sirekap yang tertulis
Dengan segala hormat kita kepada Profesor.
Profesor itu juga sudah mengkhianati ilmu pengetahuan.
Dan mengkhianati fakta yang ada.
Jadi saya simpul-simpulkan aja.
Saya di awal Februari itu ketika
Di samping membongkar soal software tadi,
Data penting Republik Indonesia.
DPT 201 juta penduduk itu.
Tepatnya di Aliyun Computing.
Itu teman-teman bukan tanpa resiko lagi.
Keluar running text-nya di TV-TV.
Roy Suryo menyebarkan hoax gitu.
Meletakkan server di Singapura.
Kalau nggak salah tanggal 21 Februari.
Komisioner KPU duduk berjejer.
Bikin konferensi pers macam ini.
Kami jamin data-data itu tidak.
Memang data-data itu hanya ada di dalam negeri. Saya langsung teriak.
Berarti pengetahuannya nggak panjang itu.
Tapi ternyata kebohongan mereka itu
Memang sudah ada triki sebelumnya, Pak Petrus.
Mereka memindahkan data-data itu.
Dari Singapura balik lagi ke Indonesia.
Dan saya punya semua rekamannya.
Jadi ketika data itu ada di Singapura,
Data itu masuk ke, sudah saya berikan.
Saya sampaikan di sini dan itu ada di dalam affidavit.
Karena memang saya benar-benar nggak bisa hadir waktu itu.
Tiga kebohongan ini sudah berat sekali.
Bohong softwarenya diaudit.
Menyatakan itu di Singapura.
Itu sudah tadi pada sistem yang
Disampaikan oleh Mas Anas dan Mas Yudi tadi.
Sejak awal tanggal 14 itu.
Di situs KPU itu sudah ada angkanya.
Data itu sudah muncul dengan persentase yang
Pengurus masjid bahkan tak bisa menyelamatkan barang-barang yang ada di dalam masjid.
Sempat menjadi lokasi pelaksanaan sholat tarawih pada Sabtu malam. Kita sampaikan mohon bantuannya.
Polisi kini masih mencari penyebab pasti kebakaran ini. Di sekitar TKP kebakaran rumah ibadah.